Badan Pengawas Obat dan Makanan telah menarik izin edar produk Bionuswa dari pasaran.
Karena dinilai overclaim dapat menyembuhkan COVID-19.
Sementara itu, Direksi Pabrik Jamu PT Saraka Mandiri Semesta di Kabupaten Bogor,
Membantah pabriknya memproduksi herbal Bionuswa COVID-19.
Seperti yang diklaim oleh Hadi Pranoto.
Setelah pengakuan Hadi Pranoto sebagai penemu obat herbal untuk COVID-19,
Ramai diperbincangkan di media sosial.
Badan Pengawas Obat dan Makanan, BPOM, akhirnya angkat bicara.
Kepala BPOM, Penny Kusumastuti Lukito, pada Rabu siang.
Mengaku telah menarik izin edar produk Bionuswa dari pasaran.
Jauh sebelum produk ini viral di media sosial.
Penarikan dilakukan karena hasil cyber patrol yang dilakukan BPOM.
Menemukan iklan produk Bionuswa di media sosial.
Overclaim dapat menyembuhkan COVID-19.
BPOM juga mengungkapkan jika izin produk yang dikeluarkan terhadap produk Bionuswa.
Merupakan izin herbal tradisional.
Yang belum menjalani uji klinik.
Dulu artinya sekarang sebetulnya sebelum ini mencuat melalui viral pun.
Produk tersebut sebenarnya izin edarnya itu sudah ditarik.
Sudah tidak, izin edarnya sudah tidak berlaku lagi.
Nah, produk tersebut pada saat didaftarkan.
Masuk dalam kategori untuk produk herbal adalah jamu.
Tentunya tidak ada uji klinik kalau untuk jamu.
Sementara itu, jajaran direksi pabrik jamu PT Saraka.
Mandiri Semesta yang berada di Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor,
Membantah pabriknya memproduksi herbal Bionuswa COVID-19.
Selain mengaku nomor izinnya dicatut,
Direksi Pabrik Jamu PT Saraka Mandiri Semesta.
Mengaku tak mengenal sosok pria kontroversial yang viral tersebut.
Jika terdapat produk Bionuswa atau produk lain.
Yang mencantumkan nomor izin edar BPOM.
Dapat kami pastikan bahwa produk tersebut bukan merupakan produksi.
PT Saraka Mandiri Semesta.
Sebelumnya, Hadi Pranoto sempat mengklaim herbal Bionuswa ramuannya.
Resmi terdaftar di Badan POM atas nama PT Saraka Mandiri Semesta.
Herbal yang kita punya sudah ada izin dari BPOM.
Jadi sudah layak untuk dikonsumsi oleh masyarakat, apalagi ini herbal.
Nama yang kita daftarkan.
Bionuswa itu ada di daerah Bogor perusahaannya.
Direksi PT Saraka Mandiri Semesta memastikan.
Surat izin BPOM miliknya yang beredar merupakan surat ilegal.
Lantaran BPOM telah menarik kembali nomor izin tersebut pada tanggal 3 Agustus 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.